Terus rambutnya juga macam-macam. Sampai akhirnya kita beraniin untuk bikin produk sendiri juga.
Saya pernah melihat dan menyentuh langsung ujung lidah es abadi Indonesia.
Nah, jadi ini mungkin kaitannya dengan semacam harga diri begitu ya.